Kapal kayu pengangkut 93 TKI ilegal yang bertolak dari Johor Bahru, Malaysia, Rabu pagi karam.
Kapal tenggelam sekitar 100 meter dari bibir pantai Nongsa Batam diduga akibat menabrak karang.
Hingga Rabu siang tadi 39 orang penumpang ditemukan selamat.
Sementara itu 18 korban meninggal dunia dan sisanya masih dalam pencarian.
Korban meninggal 10 di antaranya adalah perempuan, 7 pria, dan 1 bayi.
Penumpang masih dalam pencarian.
Menurut salah seorang korban selamat, kapal tenggelam setelah tiba disapu angin kencang dan juga ombak besar.
Kemudian perahu mengantam sesuatu yang diduga karang hingga akhirnya terbalik.
Hingga Rabu sore puluhan personel polisi, Ditpol Air Polda Kepri dan TNI masih mencari para korban hilang.
Sementara itu korban meninggal dunia telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kepulauan Riau.
Orang korban selamat masih berada di
Posko penanganan evakuasi korban kapal tenggelam.
Dia itu kandar kan sama batu karang, kita turun lah. Dia.
Lepas tu kita naik terus, terus enjin start, terus angin datang sama ombak besar.
Kapal yang naas berangkat dari pelabuhan Sei Deli Johor Rabu dini hari pukul 3 waktu setempat.
Sekitar pukul 5.30 kapal mencapai.
Perairan Nongsa dan para TKI ilegal sempat diperintahkan turun oleh nahkoda kapal.
Namun mereka menolak turun dan tak lama kemudian kapal menabrak sesuatu oleng sebelum akhirnya karam.
Musibah kapal TKI tenggelam juga masih ditangani kepolisian daerah Kepulauan Riau.
Di ujung telepon sudah ada Kepala Kepolisian Daerah.
Yaitu Brigjen Pol Sam Budi Gusdian.
Pak Sam, selamat sore.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Sam, bagaimana dengan proses pencarian dan juga evakuasi dari korban kapal TKI yang tenggelam?
Ya, saya jelaskan dulu bahwa kapal berangkat dari Pelabuhan Senaru, Kota Tinggi, Johor, Malaysia.
Di perairan antara Malaysia Indonesia sekitar OPL terkena badai angin utara.
Jadi tidak ada karang di sana, badai angin utara.
Karena penumpangnya melebihi kapasitas 101 orang, terdiri dari 98 penumpang dan 3 ABK.
Terkena badai dan terbalik.
Kemudian ditolong oleh para nelayan, melaporkan pada polisi.
Pagi-pagi polisi sekitar jam 6 sudah melakukan evakuasi.
Dibantu helikopter dari Polda dan kapal Polair.
Korban selamat berhasil dievakuasi 39 orang.
Terdiri dari 36 laki-laki dan 3 perempuan.
Tiga perempuan masih dirawat Rumah Sakit Bayangkara.
Sementara operasi pencarian sampai jam ini berhasil menemukan 18 jenazah.
Terdiri dari 10 wanita, 1 bayi, dan 7 laki-laki.
Saat ini pencarian masih terus dilakukan.
Dan relawan-relawan lainnya.
Dan dibantu pemerintah daerah Kota Batam.
Pak Sam, apakah sampai dengan saat ini sudah diketahui apakah penyebab dari tenggelamnya kapal yang mengangkut TKI ilegal ini?
Apakah hanya karena semata-mata kelebihan muatan?
Apakah atau ada faktor lain begitu?
Ya, yang jelas satu muatannya berlebih.
Kedua, terkena angin utara.
Jadi sekarang ini kalau wilayah.
Kepulauan Riau sudah memasuki bulan November, ombak besar.
Mereka sebut namanya angin utara.
Ombaknya cukup besar pada malam hari.
Dan mereka supaya tidak diketahui oleh aparat, mereka berangkat jam 2 pagi.
Tapi terjadi musibah jam 3.40 itu terkena ombak.
Ya, Pak Sam, sampai dengan saat ini berarti jumlah korban yang masih dalam pencarian, artinya masih hilang, total berjumlah berapa, Pak?
dari yang hidup tiga hari kemarin berapa jumlah yang hilang
Sudah ditemukan 18 dari 101 sehingga masih kita cari 44 korban lainnya yang sampai saat ini belum ditemukan.
Ya, 18 artinya 18 seperti yang Pak Sam sebutkan tadi, 18 dalam kondisi meninggal.
Apakah sudah mengecek manifest, Pak, dari kapal ini, jumlah TKI atau jumlah penumpang keseluruhan?
Manifest tidak ada, Mbak.
Ini menurut keterangan mulut-mulut.
Dari mulut ke mulut para penumpang yang selamat, bahwa mereka semua berjumlah 98 orang dan ABK-nya ada 3 orang.
Sehingga kami juga masih belum ada kepastian jumlah yang sebenarnya seperti apa.
Hanya kami berani menyampaikan berdasarkan keterangan dari korban yang selamat berjumlah yang saya sebutkan tadi.
Oke, selanjutnya bagaimana dengan pencarian korban, Pak? Apa kendala yang dihadapi dalam upaya pencarian korban yang masih hilang?
Ya, kendalanya ini kan Selat Malaka.
Kita sudah melakukan pencarian, kita perluas sampai perairan di mana arah arus air itu.
Karena wilayah kita berbatasan dengan Singapura dan Malaysia.
Sehingga kita juga sudah komunikasi dengan pihak Singapura.
Meminta bantuan apabila ditemukan korban di perairan mereka agar melaporkan ke kita dan membantu untuk mengembalikan ke kita.
Sementara tim kita juga gabungan masih melakukan upaya.
Pencarian di perairan Nongsa dan perairan Indonesia serta di sekitar OPL.
Pak Sam, proses hukum selanjutnya akan seperti apa? Siapakah akan yang bertanggung jawab, Pak, atas tenggelamnya kapal ini?
Ya, untuk proses selanjutnya kami masih mencari pemilik kapal.
Saat ini pemilik kapal sudah melarikan diri ke Malaysia.
Kita sudah berhasil meminta keterangan dari beberapa orang dekatnya yang pada saat kapal akan berangkat.
Sementara istri pemilik kapal pun melarikan diri ke wilayah Tembilahan.
Jadi mereka sudah tahu bahwa itu ada musibah dan berupaya melepas tanggung jawabnya dengan melarikan diri.
Pak Sam, terakhir ini sekaligus menambah daftar panjang insiden tenggelamnya kapal yang mengangkut TKI ilegal.
Termasuk akhirnya membuka kenyataan juga bahwa masih ada jalur-jalur di luar sana yang biasa menjadi pintu keluar masuk.
TKI ilegal menuju atau keluar Indonesia.
Nah, bagaimana lemahnya pengawasan atau tanggapan dari Bapak sendiri, Pak, terhadap pengawasan terhadap jalur-jalur tersebut?
Ini selalu mengatakan jalur-jalur lemah pengawasan.
Mereka berangkat menggunakan paspor hijau, Mbak, sebagai kunjungan wisata.
Mereka datang dengan pesawat ke Batam.
Mereka pergi dengan kapal penumpang lewat Batam Center dengan visa dan paspor laksana kunjungan turis.
Memang tujuan mereka mencari kerja di sana. Akhirnya overstay. Overstay akan pulang mereka juga karena overstay, mereka memilih jalur tradisional ini untuk pulang. Jadi seperti itu, Mbak. Jadi peristiwanya seperti itu dari hasil keterangan korban-korban yang hidup ini. Baik, terima kasih Pak Sam Budi Gusdian, yaitu Kepala Kepolisian Daerah.